Setelah 7 jam, truk kontainer yang tersangkut di jembatan Gunung Antang, Matraman, Jakarta Timur,
Akhirnya bisa dievakuasi pada Selasa pagi.
Proses evakuasi menggunakan dua krain membuat kemacetan panjang.
Selasa pagi, kondisi truk yang masih berada di bahu kanan ruas jalan.
Membuat arus lalu lintas menuju Kampung Melayu dan Cipinang mengalami kepadatan.
Petugas berusaha mengurai kemacetan sambil menunggu datangnya alat berat krain.
Sekitar pukul 9, dua unit mobil krain tiba dan langsung melepaskan badan truk yang tersangkut di kolong jembatan.
Menurut anggota kepolisian di lokasi, penyebab tersangkutnya truk kontainer ini
Lantaran pengemudi tidak mengetahui rute arah jalan.
Serta tidak memperkirakan ketinggian jembatan dan truk muatannya.
Truk kontainer beserta pengemudinya kemudian dibawa ke unit Laka Satlantas Jakarta Timur.
Si pengemudi ini belum tahu atau belum pernah melintasi di jalur ini, ya. Lanjut, dia juga tidak bisa memperkirakan tingginya kontainer dengan.